Pasca penangkapan Rido Roma dalam kasus penyalahgunaan narkotika.
Keluarga musisi tersebut mendatangi Mapolres Jakarta Barat Sabtu malam.
Hingga saat ini Rido masih diperiksa penyidik Satuan Reserse Narkoba Polres Jakarta Barat.
Sang ibu, Marwah Ali, ditemani dua anggota keluarga lainnya.
Menjenguk sang putra yang kini meringkuk di ruang Satres Narkoba Polres Jakarta Barat.
Saat tiba, Ibunda Ridho Roma tidak mengucapkan sepatah kata pun kepada awak media.
Sementara itu, di kesempatan terpisah, Ketua Umum Partai Idaman,
Rhoma Irama juga menjenguk anaknya Ridho Roma.
Tiba di Polres Jakarta Barat Sabtu malam, Rhoma Irama langsung memasuki gedung Polres.
Roma ingin mengkonfirmasi langsung penangkapan anaknya yang terjerat kasus narkoba.
Rido Roma sebelumnya ditangkap Polres Jakarta Barat di salah satu hotel di kawasan Daan Mogot.
Setelah ditemukan memiliki sabu seberat 0,7 gram.
Setelah sekitar 30 menit bertemu dengan anaknya,
Rhoma Irama langsung keluar untuk memberikan keterangan.
Kepada awak media. Nah, dalam hal ini saya terus terang sebagai orang tua merasa sedih, kasihan sama Ridho. Karena Ridho adalah korban yang sekian puluh juta dari narkoba ini. Jadi